Empat ABK kapal Henry yang baru saja dibebaskan kelompok Abu Sayyaf.
Kini dalam perjalanan pulang ke keluarga mereka.
Pihak keluarga dan kerabat sudah menunggu kedatangan mereka.
Sejumlah warga dan kerabat tampak berkerumun di depan rumah orang tua Dede Irfan Hilmi di Desa Ciparanti, Ciamis.
Mereka masih menunggu kepulangan pemuda yang baru saja dibebaskan dari penyanderaan kelompok Abu Sayyaf di Filipina.
Rencananya, Dede bersama orang tuanya akan tiba di kampung halaman Sabtu sore.
Kerabat menyampaikan rasa terima kasihnya terhadap pemerintah yang membebaskan Dede Irfan dari penyanderaan kelompok Abu Sayyaf dengan selamat.
Bersama tiga rekannya, Dede disandra setelah kapal Henry dibajak perairan Zamboanga, Malaysia 15 April lalu.
Terima kasih pada itu apa Kemenlu Retno siapa namanya?
Pak Presiden lah sama-sama.
Itu membebaskan itu apa?